Masih dalam rangka atau rangkaian Presiden Jokowi yang mantu.
Kodam Bukit Barisan menggelar apel terkait persiapan pengamanan acara Manopot Horja ngunduh mantu Bobi Nasution dan Kahiyang Ayu.
Apel pengamanan digelar di markas Kodam Bukit Barisan pada Rabu siang.
Pangdam 1 Bukit Barisan, Mayor Jenderal TNI Cucu Sumantri memimpin langsung jalannya apel.
Didampingi oleh Kapolda Sumatera Utara Paulus Waterpau.
Pangdam juga menginspeksi kesiapan pasukan keamanan yang terdiri dari gabungan personel TNI dan polisi.
Menjelang puncak acara ngunduh mantu Presiden Jokowi pada 24 sampai 26 November nanti.
Pangdam menegaskan sesuai instruksi Presiden, pengamanan tidak mengganggu aktivitas sehari-hari masyarakat.
Pasukan gabungan TNI dan Polri akan bertanggung jawab mengamankan ring 2 dan 3 pengamanan.
Sementara ring 1 akan ditempati oleh pasukan pengamanan presiden.
Kita kerjasama ketat dengan Polri, dengan BIN, dan sebagainya.
Insya Allah itu bisa berjalan lancar.
Konsep pengamanan kita ini sudah berkali-kali kita melatihkan juga ya.
Kita konsep pengamanan kita dibagi tiga ring.
Ring 1 bawah kendali pasukan pengamanan presiden.
Ring 2, jajaran Polri dan kita gabungan.
Dan ring 3. Ya. Itu konsep yang kita lakukan dengan objek-objek mana yang akan dikunjungi.